Aksi mahasiswa di Semarang berlangsung ricuh.
Mahasiswa yang mendesak menemui anggota DPRD Jawa Tengah.
Menjebol pagar kantor Gubernur Jawa Tengah di Jalan Pahlawan, Semarang.
Aksi Aliansi Mahasiswa Semarang Raya berlangsung sejak Selasa pukul 10 pagi.
Sembari membawa keranda dan poster mengecam DPR.
Mahasiswa mendesak masuk kantor DPRD Jawa Tengah.
Yang bersebelahan dengan kantor Gubernur Jawa Tengah di Jalan Pahlawan, Semarang.
Masa memaksa masuk ke gedung DPRD Jawa Tengah untuk bertemu anggota DPRD.
Namun karena tak kunjung ditemui.
Massa akhirnya menjebol pagar kantor Gubernur Jawa Tengah.
Yang juga menjadi akses masuk ke kantor DPRD Jawa Tengah.